Pendaftaran partai politik yang mengikuti pemilu 2024 telah ditutup tadi malam.
Partai politik telah mendaftar sebagai calon peserta pemilu 2024.
Dari jumlah tersebut, 24 partai telah lengkap dokumen persyaratannya sebagai calon peserta pemilu.
Dan masuk ke tahapan verifikasi administrasi.
Sementara 16 parpol lain masih harus menunggu verifikasi kelengkapan syarat yang dilakukan oleh KPU.
Bagaimana peluang 16 parpol yang masih menunggu verifikasi kelengkapan syarat?
Apakah syarat administrasi yang diberikan KPU dinilai terlalu berat?
Atau justru keseriusan parpol pendaftar yang perlu dipertanyakan?
Lalu bagaimana kans partai baru di pemilu 2024 mendatang?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kita melalui sambungan Zoom.
Selamat malam, Mbak Betty.
Selamat malam, Uni Eva. Ya.
Dan ada Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Selamat malam, Mas Fadli.
Selamat malam, Mbak Eva. Selamat malam, Bu Betty.
Saya ke Mbak Betty dulu.
Mbak Betty, ini 40 partai politik sudah mendaftar, 24 dinyatakan sudah lolos verifikasi administrasi.
Ada 16 parpol yang sampai saat ini masih belum ada kejelasan nasibnya.
Hari ini rencananya KPU akan memberikan konferensi pers atau keterangan terkait bagaimana kemudian nasib 16 parpol tersebut.
Nah, ini sudah ada kesimpulannya atau kita harus menunggu sampai pukul 23.59 lagi ini?
Mbak Eva, dari 43 partai politik yang mengambil akun sipol di KPU RI, ada 3 yang tidak melakukan pendaftaran.
Nah, 40 partai politik telah datang ke KPU RI untuk mendaftarkan.
Memang berkas yang lengkap dan telah terbit berita acara ada 24.
Sisanya 16 itu memang sedang kami periksa.
Ada yang sudah melakukan datang kembali dan kemudian ternyata berkasnya belum lengkap.
Nah, memang kami belum bisa melakukan klarifikasi apa pun atau memberikan penjelasan apa pun hari ini.
Karena memang masih on proses pemeriksaan berkasnya, Mbak Eva.
Jadi di dalam peraturan KPU yang dikeluarkan oleh KPU, sebisa mungkin memang semua partai politik kami minta untuk melakukan pendaftaran.
Melalui sistem informasi partai politik.
Tapi beberapa partai politik, terutama yang datang di hari terakhir kemarin, 14 Agustus.
Sebagian besar ada juga yang menyampaikan dalam bentuk dokumen kertasnya, Mbak Eva.
Dan itu datangnya berkontainer dan sedang di cross check secara bersama-sama antara Komisi Pemilihan Umum dengan partai politik yang bersangkutan.
Yang diperiksa hanya satu hal, lengkap atau tidak lengkap.
Jadi sekarang masih on process.
Jam teman-teman bekerja untuk melakukan pemeriksaan.
Dengan dokumen fisik yang datang ke kantor KPU.
Oke, ganjalannya jadi apa, Mbak Betty?
Sebetulnya kan KPU sudah punya begitu ya sipol ini. Apakah kemudian itu tidak bisa dimanfaatkan?
Ya, dalam sosialisasi yang kami lakukan kepada setiap partai politik yang datang ke kantor KPU, kami berharap mereka bisa memasukkan dalam sipol.
Karena sipol, karena sebenarnya memudahkan semua partai politik dalam menggunakan sistem.
Tapi di hari terakhir kemarin ada sekitar ada lebih satu partai politik yang menyampaikan berkasnya melalui dokumen kertas.
Nah, karena pilihan dokumennya banyak, bukan pilihan, berkasnya banyak.
Kita cross check satu demi satu.
Ya, berkasnya banyak sekali Mbak Eva, jadi harus dicek satu demi satu kelengkapannya.
Dan sekarang masih on proses.
Oke, kalau kemudian pendaftaran ada deadline-nya tadi malam pukul 20.
Untuk pengecekan verifikasi ini ada deadline-nya atau tidak, Mbak Betty?
Ya, dalam SOP yang sudah kami buat oleh KPU Republik Indonesia untuk pemeriksaan.
Jadi begini, sampai pukul 24.00 kemarin paling lambat partai politik yang ingin mendaftarkan adalah batas waktu untuk mengembalikan berkas atau menambah berkas atau meng-input berkas.
Baik secara kertas ataupun melalui sipol.
Nah, setelah pukul 24.00 tidak diperkenankan bagi partai politik untuk memberikan tambahan berkas.
Nah, tentu ini membutuhkan waktu.
Terutama bagi partai politik.
Yang datang dengan dokumen kertas.
Waktu sudah kami berikan, Mbak Eva, bahkan sebelum waktu pendaftaran kami buka.
Jadi sejak tanggal 24 Juni tahun 2022, partai politik calon peserta pemilu 2024 sudah mulai bisa input datanya.
Sehingga dari 43 partai politik pengambil akun, 24 di antaranya kami nyatakan berkasnya lengkap dan kami sudah keluarkan berita acaranya.
Nah, pada periode ini.
Sungguh sangat cepat untuk memeriksa sesungguhnya kalau menggunakan sistem informasi partai politik.
Jadi dari sejumlah data itu kami hanya membutuhkan rata-rata 34 sampai dengan 35 menit untuk kami bisa menyatakan datanya lengkap atau tidak lengkap melalui Sipol, Mbak Eva.
Oke, jadi kesimpulannya ada deadline atau tidak untuk pemeriksaan ini?
Oh ya, oke. Ada deadline, kami memberikan waktu 7 kali 24 jam dan semuanya harus masuk dalam sipol.
Sekalipun yang bersangkutan.
Partai politik memasukkan datanya melalui dokumen.
Karena ini memudahkan untuk cek kegandaan antar wilayah, antar partai politik dan seterusnya.
Oke, jadi artinya kita masih harus menunggu kurang lebih satu minggu begitu ya untuk kepastian nasib dari 16 partai politik baru yang kemudian juga mendaftar.
Saya sekarang ke Mas Fadli.
Mas Fadli, Anda melihatnya bagaimana?
Pada saat kita lihat antusias sekali banyak partai politik baru yang kemudian ikut mendaftar untuk menjadi salah satu peserta di pemilu 2024.
Tapi kemudian ada kendala ini, ada satu sistem yang kemudian mempermudah tapi justru akhirnya tidak digunakan dan akhirnya membuat ini menjadi lama.
Karena harus menggunakan sistem manual verifikasinya. Anda melihatnya bagaimana?
Yang pertama menurut saya sih salah satu yang bisa kita sampaikan dalam situasi di mana ada partai politik yang belum selesai mengunggah.
Dokumen atau informasi partai politik.
Proses dan tahapan waktu dari pendaftaran atau kemudian dokumen sipol yang sudah diberikan aksesnya oleh KPU itu sudah diberikan sejak 24 Juni.
Jadi ada waktu bagi partai politik lebih dari satu bulan, 1,5 bulan lebih kurang untuk kemudian menginput semua informasi terkait dengan partai politiknya ke Sipol.
Nah, tujuannya apa Sipol ini? Tentu ini untuk mempermudah partai politik dan mempermudah juga KPU dalam melihat, menilai keabsahan dari setiap persyaratan partai politik peserta pemilu.
Nah, coba bayangkan syarat menjadi partai politik peserta pemilu itu sangat banyak sekali.
Dokumennya sangat banyak, informasinya sangat komprehensif sekali.
Kalau kemudian partai datang kepada KPU dengan membawa tumpukan kertas, itu pasti akan sangat sulit melakukan proses penelitian dan keabsahan dari dokumen tersebut.
Makanya kalau kita lihat peraturan KPU tentang pendaftaran partai politik, khususnya di pasal 14 itu sebetulnya mengisyaratkan bahwa partai politik yang mau jadi peserta pemilu wajib untuk kemudian
Semua informasi partai politiknya ke dalam sipol.
Nah, kalau kita bandingkan misalnya ada 16 parpol yang belum selesai mengunggah data atau informasi partai politiknya ke Sipol, dan ada sekitar 26 ya, 26 partai politik yang berkasnya sudah dinyatakan lengkap.
Saya kira itu sudah bisa memberikan pesan kepada kita, memang ada perbedaan kesiapan dari masing-masing partai politik peserta pemilu.
Saya kira kalau kendala di sipolnya nanti mungkin Bu Betty bisa menjelaskan lebih detail. Saya kira tidak ada kendala yang signifikan dan berarti ya.
Kalaupun ada kendala dan signifikan dan berarti terkait dengan sistem, saya kira ada pengawas pemilu juga yang tentu bisa memberikan rekomendasi atau hasil pengawasan terhadap hal ini.
Jadi memang proses pendaftaran partai politik peserta pemilu yang saat ini sudah ditutup kemarin tengah malam.
Ini bisa menjadi pesan kepada publik partai politik mana yang siap secara organisasi untuk bisa menjadi peserta pemilu 2024.
Dan cerminan awalnya adalah keterpenuhan syarat yang mereka sampaikan kepada KPU, ada yang lengkap, ada yang tidak lengkap.
Kalau kita bicara soal keabsahan, tentu nanti fase setelah ini ya, sampai 11 September, mulai tanggal 2 Agustus kemarin.
KPU akan secara maraton untuk kemudian melakukan penelitian terhadap dokumen administrasi.
Kalau kemudian ada parpol yang mengeluhkan misalnya waktunya yang mepet dan kemudian merasa tidak adil.
Kalau kemudian dibandingkan dengan partai partai lama yang memang secara administrasi tentunya lebih rapih begitu ya.
Anda tidak melihat itu komplainan atau keluhan yang masuk akal sebetulnya, Mas Fadli?
Saya.
Saya tidak bisa mendengar suara Mbak Eva secara jelas.
Mas Fadli, bisa mendengar suara saya?
Oke, Mas Fadli, nampaknya komunikasi dengan kita terputus.
Oke, sekarang saya ke Mbak Betty.
Mbak Betty, kalau kemudian ada keluhan begitu ya dari parpol-parpol baru ini yang merasa bahwa waktunya ini terlalu mepet.
Kemudian tidak bisa tentunya disamak.
Disamakan dengan partai-partai lama begitu yang memang secara administrasi sudah lengkap.
Dan bahkan kemudian timbul pertanyaan bahwa ini nantinya akan menghalangi keinginan untuk berdemokrasi.
Munculnya partai-partai baru.
Nah, KPU menanggapinya bagaimana?
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Fadil bahwa.
Sejak tanggal 24 Juni, kami sudah memberikan akses pada setiap partai politik.
Apakah partai politik baru, partai politik lama, atau partai politik yang sudah punya kursi DPR.
Itu sudah dibuka sejak tanggal 24 Juni.
Jadi ada waktu hampir 2 bulan setiap partai politik itu bisa menginput datanya ke dalam sipol.
Sebelum tanggal 24 Juni, kami juga sudah melakukan banyak sekali sosialisasi kepada partai politik yang berbadan hukum.
Yang sudah dikeluarkan keputusannya oleh Kemenkumham.
Jadi kami sudah memberikan banyak sosialisasi, lalu sudah dibuka sejak lama.
Dan juga Mbak Eva, kami membuka akses helpdesk kepada setiap partai politik calon peserta pemilu tahun 2024.
Akses helpdesk ini bahkan kami buka setiap hari, Sabtu Minggu pun kami buka.
Sampai kemudian setiap partai politik itu bisa bertanya.
Bisa memberikan komplain dan semuanya tercatat dalam buku helpdesk kami.
Dan sepanjang pengetahuan saya, semua partai politik yang bertanya, termasuk juga partai politik lama,
Itu juga memberikan banyak masukan yang kemudian kami memberikan solusi kepada setiap partai politik calon peserta pemilu tahun 2024.
Dari 43 partai politik tentu tidak semua, dan 24 partai politik yang kita nyatakan.
Lengkap dan kami sudah keluarkan berita acaranya, tidak semua kan partai politik lama, Mbak Eva.
Jadi juga ada partai politik baru.
Sehingga upaya-upaya preventif sudah kami berikan, upaya-upaya pelayanan terbaik.
Kepada setiap partai politik calon peserta pemilu juga sudah kami sampaikan.
Melalui semua kanal informasi yang kami miliki.
Oke, Mas Fadli sudah bergabung lagi bersama kita, sudah bisa mendengar suara saya?
Oke, Mas Fadli, menurut Anda upaya
Untuk kemudian memberikan kesempatan begitu ya bagi partai-partai baru.
Untuk ikut berpartisipasi dalam pesta demokrasi kita di 2024 ini sudah cukup ideal atau belum?
Tadi saya bertanya dengan Mbak Betty soal bagaimana kemudian apabila ada timbul keluhan.
Bahwa waktu yang diberikan misalnya terlalu mepet dan mereka misalnya partai-partai baru ini tidak bisa.
Kemudian disamakan dengan partai partai lama.
Yang tentunya secara administrasi lebih rapih begitu ya dibandingkan partai-partai baru.
Anda punya opini seperti apa, Mas Fadli?
Sebetulnya kalau waktu itu sama ya, Mbak Eva ya, antara partai politik baru, partai politik yang sudah pernah jadi.
Peserta pemilu di tahun 2019 ataupun partai politik yang punya kursi di parlemen.
Jadi waktu mereka sebetulnya sama persis, di mana tadi sudah disampaikan lagi oleh Bu Betty.
Bahwa sejak 24 Juni semua partai sudah memegang akun sipol.
Dan mereka sudah bisa menginput semua informasi terkait dengan syarat partai politik.
Kalau kemudian partai politik ini baru kemudian melakukan atau mengimplementasikan Baiklah, kami akan lanjutkan sesaat lagi dialog ini. CNN Indonesia Newscast segera kembali. Ini Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, saya masih

Ya, sebetulnya kalau kemudian kita lihat dalam daftar partai politik yang sudah dinyatakan memenuhi syarat.
Dan sudah cukup ya persyaratannya yang dirilis oleh KPU itu ada 9 partai politik baru, Mbak Eva ya.
Jadi ada semua partai politik peserta pemilu 2019 hampir semuanya sudah dinyatakan lengkap.
Kemudian ada 9 partai politik baru.
Tadi coba saya lihat daftar partai politiknya.
Itu menunjukkan sebetulnya memang partai politik baru pun ada yang sudah siap secara organisasi untuk kemudian.
Memenuhi persyaratan yang diatur di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Dan kalau kita lihat persyaratan itu, jika ada yang mengatakan berat, ya berat.
Persyaratan untuk menjadi peserta pemilu kan jauh lebih berat kalau dibandingkan untuk menjadi partai politik berbadan hukum.
Tetapi bagi partai politik baru.
Kalau memang mereka baru mempersiapkan persyaratan itu mulai dari hari pendaftaran partai politik peserta pemilu di tanggal 1 Agustus.
Memang itu mustahil bisa terpenuhi.
Tapi kalau kemudian mereka mulai menyiapkan struktur, kebutuhan, persyaratan itu dari awal,
Paling tidak sejak KPU memberikan akses sipol di tanggal 24 Juni.
Itu buktinya ada partai politik baru.
Yang kemudian sudah dinyatakan lengkap syaratnya.
Ada 9 dalam catatan saya yang saya lihat.
Nah, memang kalau belum semuanya yang dinyatakan memenuhi syarat,
Tentu masih butuh waktu ya.
Meskipun ini juga kita lihat panjang sekali waktu yang kemudian disediakan oleh KPU ya, 7 kali 24 jam.
Agak unfair juga kalau kita bandingkan dengan partai politik yang sudah mendaftar jauh-jauh hari.
Padahal syarat mengunggah sipol secara cukup ini kan.
Diberikan kepada semua partai sebetulnya.
Oke, nah Mbak Betty, apa sih sebetulnya pertimbangannya?
Sampai kemudian KPU memberikan keleluasaan waktu begitu 7 kali 24 jam.
Untuk kemudian memastikan begitu bahwa mereka bisa lolos verifikasi administrasi ini?
Karena kalau dalam Undang-Undang 7 tahun 2017 mensyaratkan dokumen yang disampaikan oleh partai politik.
Itu kan dalam bentuk yang biasanya di 2019 itu dalam bentuk on paper begitu Mbak Eva.
Nah, kemudian di 2024, untuk pemilu tahun 2024, dalam peraturan KPU kami minta agar setiap partai politik
Untuk keamanan, untuk less paper, dan alasan lingkungan, kami berharap setiap partai politik itu sudah siap sedia.
Dan memasukkan input datanya melalui Sipol.
Nah, karena berkas yang dibutuhkan.
Bisa berdasarkan soft copy, tapi juga bisa hard copy.
Tentu ketika mereka menyampaikan hard copy.
Memerlukan waktu yang cukup panjang untuk ngecek kembali kelengkapan setiap berkas yang disampaikan oleh partai politik.
Nah, tidak berhenti hanya pada berkasnya lengkap atau tidak lengkap.
Tetap kami minta kepada setiap partai politik untuk memasukkan berkas itu dalam sipol.
Jadi waktu ini sudah kami hitung-hitung, Mbak Eva, sudah disimulasi dan
Ini adalah waktu yang paling moderat bagi setiap partai politik untuk tetap memasukkan dalam sipol.
Sepanjang datanya sudah kami nyatakan lengkap.
On papernya tuh udah lengkap duluan nih.
Jadi kalau tidak lengkap kami kembalikan dan tidak bisa juga.
Kalau mereka mau input datanya juga tidak ada maknanya untuk bisa ikut pemilu tahun 2024.
Jadi intinya adalah bagi partai politik yang sampai dengan tanggal 14 Agustus kemarin.
Pukul 23.59, datanya masuk dulu.
Kami periksa berkasnya lengkap atau tak lengkap.
Kalau lengkap baru unggah ke Sipol.
Tapi kalau tidak lengkap, artinya partai politik tidak bisa kami lanjutkan proses pendaftarannya sebagai calon peserta pemilu tahun 2024.
Oke, dan ini sama sekali tidak ada protes begitu ya dari 24 partai politik yang sudah lolos verifikasi administrasi, Mbak Betty?
Soal bagaimana kemudian KPU.
Kelengangan waktu begitu bagi yang lain.
Ya, karena itu sudah keluar dalam peraturan KPU kita, Mbak.
Dan itu juga sudah ada dalam SOP.
Dan kami sudah sampaikan sosialisasi ini jauh-jauh hari.
Tentu sebenarnya memudahkan setiap partai politik ketika memberikan datanya.
Itu dalam bentuk informasi soft copy yang bisa kemudian masukkan dalam sistem informasi partai politik.
Jadi setiap partai politik itu memberikan apresiasi yang sungguh luar biasa kepada kami.
Ketika sedang melakukan pendaftaran bahwa Sipol itu memberikan kemudahan dan kemurahan.
Bagi partai politik untuk mendaftarkan diri.
Oke, nah setelah kemudian mengikuti tahap akhirnya kemudian keluar berita acara pemeriksaan.
Berita acara bahwa kemudian partai ini lolos begitu ya verifikasi administrasi.
Apa kemudian tahapan selanjutnya, Mbak Betty?
Ketika partai politik kami serahkan berita acara bahwa dokumennya lengkap.
Kami sebenarnya sudah melakukan verifikasi administrasi sejak tanggal 2 Agustus kemarin, Mbak Eva.
Dan verifikasi administrasi ini akan berakhir tanggal 11 September 2022.
Verifikasi administrasi adalah melakukan cross-check keabsahan terhadap semua dokumen yang disampaikan.
Tapi kalau sudah berkasnya lengkap, artinya berkasnya sudah masuk dalam sipol.
Keabsahan ini kemudian akan.
Kami tabrakan gitu ya, tanda kutip.
Dengan semua masukan dan tanggapan masyarakat.
Jadi sekarang sungguh sangat terbuka.
Setiap partai politik, setiap masyarakat itu bisa memberikan masukan dan tanggapan.
Untuk memberikan masukan dan tanggapan terhadap semua dokumen yang dipaparkan oleh partai politik calon peserta pemilu tahun 2024.
Masukan dan tanggapan inilah yang akan kemudian kami cross check.
Kepada partai politik calon peserta pemilu tahun 2024.
Setelah verifikasi administrasi kami lakukan,
Kami sampaikan rekap hasilnya kepada partai politik dan juga kepada Bawaslu.
Tanggal 14 September sampai dengan 14 September 2021.
Lalu verifikasi administrasi ini kemudian setelah mendapatkan tanggapan.
Tentu mereka harus kami berikan masa perbaikan dokumen persyaratan.
Dan kemudian mengembalikan kembali persyaratan perbaikan itu kepada KPU Republik Indonesia.
Pada tanggal 15 September sampai dengan tanggal 28 September.
Lalu verifikasi administrasi perbaikan.
Dari tanggal 29 September sampai dengan tanggal 12 Oktober.
Sebelum kami melakukan verifikasi faktual di lapangan.
Untuk partai politik yang tidak punya kursi di DPR RI.
Berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 55 tahun 2000.
Sehingga ketika pendaftaran itu sesungguhnya
Yang kami periksa hanya proses lengkap tak lengkapnya saja, Mbak Eva.
Belum pada proses keabsahan dokumen yang dikirim kepada KPU.
Oke, baik Mas Fadli, untuk tahapan selanjutnya.
Apa kemudian yang harus diperhatikan?
Ya, tentu saja adalah soal keabsahan ya.
Dari setiap item syarat pendaftaran yang dimasukkan oleh partai politik.
Calon peserta pemilu kepada KPU.
Beberapa item utama yang nanti perlu dicek keabsahannya itu adalah.
Soal kepengurusan, mulai dari tingkat pusat sampai tingkat kabupaten kota.
Termasuk juga kecamatan.
Kemudian juga soal sekretariat tetap partai politik.
Sampai tahapan pemilu berakhir.
Dan yang ketiga, yang paling penting dan yang paling berat.
Itu adalah soal syarat keanggotaan.
Yang kemudian diambil oleh partai politik pada setiap provinsi.
Nah, ini menurut saya sudah ada temuan awal.
Misalnya informasi terkait dengan adanya anggota penyelenggara pemilu.
Atau pegawai di sekretariat lembaga penyelenggara pemilu.
Baik di KPU maupun Bawaslu.
Yang kemudian dicatut secara sepihak oleh partai politik.
Sebagai anggota partai politik mereka ke dalam sipol.
Itu sudah ditemukan.
Bawaslu sudah merilis hasil pengawasan itu pada hari ini.
Nah, menurut saya hal-hal seperti ini yang kemudian harusnya dikawal ketat betul.
Jika kemudian pencatutan nama secara sepihak itu
Memang mempengaruhi keterpenuhan syarat keanggotaan.
KPU harus konsisten terkait dengan syarat tersebut.
Hal itu juga termasuk kepada partai politik yang punya kursi di parlemen.
Mereka tidak bisa mengklaim dirinya bahwa akan melenggang dengan penuh kemudahan.
Untuk jadi peserta pemilu.
Tapi jika ada nanti syarat yang kemudian tidak absah.
Berdasarkan hasil penelitian administrasi ini,
Maka nanti itu akan diuji.
Apakah keterpenuhan syarat itu akan berpengaruh kepada
Keikutsertaan mereka pada pemilu 2024.
Makanya partisipasi masyarakat, proses pengawasan yang melekat dari Bawaslu.
Dan konsistensi KPU dalam menetapkan dan menilai keabsahan.
Syarat-syarat yang ada dalam undang-undang pemilu itu.
Menjadi sangat penting di fase berikut ini.
Oke, sejauh mana kemudian KPU akan memberikan komitmennya secara maksimal?
Untuk mengawal tahapan selanjutnya.
Karena ini memang tahapan yang luar biasa.
Membutuhkan energi ekstra begitu ya dari KPU.
Tentu kami punya komitmen yang luar biasa, Mbak Eva.
Karena sejak awal kami sudah memberikan keterbukaan.
Sangat terbuka kepada publik untuk memberikan masukan dan tanggapan.
Jadi ada 4 hal yang diinput oleh partai politik dalam sipol.
Pertama adalah profil partai politik.
Yang kedua adalah kepengurusan partai politik untuk tingkat nasional.
Lalu kemudian keanggotaan.
Dan terakhir adalah kantor.
Inilah yang diinput oleh setiap partai politik informasinya.
Untuk mendapatkan masukan dan tanggapan dari publik soal apa-apa saja yang sudah diinput.
Nah, tentu kami sudah merekap beberapa masukan dari masyarakat.
Termasuk penyelenggara pemilu.
Sehingga inilah yang hal-hal yang akan kami klarifikasi kepada partai politik.
Dalam hal masa verifikasi administrasi.
Sehingga nanti mereka masih punya waktu untuk memperbaiki dokumen persyaratan.
Dan penyampaian dokumen persyaratan itu kepada KPU kembali.
Nanti kami cross check lagi ketika mereka sudah mengembalikan.
Semua masukan dan tanggapan masyarakat itu kepada Komisi Pemilihan Umum.
Oke, Mas Fadli, Anda melihatnya dengan kemudian.
Kita sudah mulai tahapan menuju 2024 nanti.
Anda melihatnya bagaimana nanti akan
Terjadinya pertarungan begitu ya.
Kalau kemudian tadi kita bicara banyak partai baru yang nanti akan.
Mewarnai pesta demokrasi kita.
Ya, partai politik tentu menjadi salah satu pilar penting ya.
Yang nanti akan dinilai, dipilih oleh masyarakat dalam pemilu 2024.
Dan dalam fase awal ini hanya partai politik yang betul-betul siap secara organisasi.
Siap secara struktur yang bisa jadi peserta pemilu 2024.
Dan verifikasi ini harus dilakukan secara serius. Begitu.
Nah, yang kedua, tentu saja partai politik nanti yang akan jadi peserta pemilu 2024.
Diharapkan lahir dan memenuhi ruang publik dengan perdebatan ide.
Perdebatan soal program mereka, soal rencana-rencana kerja mereka.
Itu yang diharapkan oleh publik nanti disesaki di ruang publik.
Apa yang kemudian dibicarakan oleh partai politik.
Dengan begitu nanti soal polarisasi, soal hoax, soal ujaran kebencian.
Disinformasi dalam pemilu itu bisa diminimalisir dengan sendirinya.
Jadi kepada parpol calon peserta pemilu, meskipun ya mereka masih akan menjalani verifikasi.
Nanti tahapannya masih cukup panjang sebetulnya.
Karena penetapan parpol peserta pemilu itu masih di bulan Desember 2020.
Tapi paling tidak publik berharap bahwa parpol ini lahir menjadi peserta pemilu 2024.
Betul-betul menghadirkan gagasan pembaruan untuk menyelesaikan masalah-masalah masyarakat di tahun 2024.
Oke, terakhir dari Mbak Betty.
Bagaimana kemudian memenuhi harapan publik yang termasuk tadi yang disampaikan oleh Mas Fadli.
Soal menjadi memfasilitasi partai-partai politik itu nantinya akan beradu ide.
Kemudian beradu gagasan dan mungkin kita tidak ingin melihat adanya polarisasi di pemilu mendatang.
Ya, itu akan kita jelaskan atau akan terjadi ketika masa kampanye pemilu yang sudah kita tetapkan, Mbak Eva.
Dan kami juga berharap, Komisi Pemilihan Umum berharap bahwa sebagai salah satu pilar demokrasi.
Partai politik itu akan memberikan banyak sekali pendidikan politik kepada masyarakat kita.
Jadi tidak beradu argumen, apalagi black campaign atau negatif campaign yang dikemukakan.
Menurut saya penting bagi partai politik sudah harus bisa memetakan pada topik apa dia sangat kuat.
Dan kemudian itu menjadi kebutuhan masyarakat.
Jadi antara supply dan demand dari partai politik kepada masyarakat.
Itu bisa tersambung jembatannya sehingga masyarakat itu yakin dia akan menggunakan hak pilihnya.
Nanti di balik bilik suara pada tanggal 14 Februari 2024.
Ketika masyarakat tahu siapa yang akan dia pilih,
Ketika masyarakat mengenal.
Bagaimana, kapan, dan kenapa harus memilih seseorang atau memilih partai politik.
Sebagai saluran aspirasinya nanti di legislatif maupun eksekutif.
Menurut saya itulah kampanye yang berhasil dilakukan oleh setiap peserta pemilu nanti di pemilu tahun 2024.
Termasuk partai politik kita yang akan kita tetapkan di tanggal 14 Desember tahun 2020.
Sebagai peserta pemilu tahun 2024 nanti, Mbak Eva.
Jadi besar harapan termasuk oleh KPU.
KPU juga akan lakukan kerja-kerja sosialisasi.
Bagaimana menjadi pemilih cerdas, apa yang harus Anda lakukan begitu.
Tapi itu juga harus dibarengi dengan kegiatan kampanye yang dilakukan oleh setiap peserta pemilu.
Sekali lagi, agar masyarakat kita terbuka matanya, tergugah perasaannya.
Mau datang ke balik bilik suara pada tanggal 14 Februari 2022.
Oke, baiklah, kita akan tunggu sama-sama.
Bagaimana kemudian KPU nanti akan menyelenggarakan pemilu yang tentunya kita harapkan.
Sebagai pemilu yang cerdas dan nantinya tentunya menghasilkan wakil-wakil rakyat.
Dan juga pemimpin yang memenuhi harapan masyarakat.
Betty Epsilon Idrus, Komisioner KPU, dan Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Selamat malam, Mbak Eva. Terima kasih, Mbak Eva.
Bu Dikti.